Ada tenda, kemudian ada klinik, kemudian ada beberapa hal untuk yang karena travel berpuasa.
Mungkin kita ada beberapa hal terkait air minum bisa kita siapkan.
Sekitar 6-7 April.
Apakah ada peningkatan, Bu, dengan tahun sebelumnya, Bu?
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.